Bahkan sampai pernah dibilangin kayak gini waktu pas lagi tes CPNS, itu ngapain sih yang ijazah S2-nya luar negeri ikutan PNS?
Lo tau gak sih konsekuensi jadi guru tuh gajinya nggak gede?
Tapi sekarang pertanyaan gue, gede nggak gaji guru gitu ya?
Makanya balik lagi kenapa aku bilang sekolah itu harusnya tempat memanusiakan manusia dengan interaksi-interaksi yang seperti itu.
Ya manfaatkan sekolah ketika kita nggak boleh ngakses handphone atau ya mungkin ada gitu ya, tapi nggak semaksimal itu gitu ya.
Justru buat jadi tempat-tempat untuk kita mengembangkan karakter secara manusia gitu.
Tolong dong Pak Nadiem ditonton yang ini ya, terus di copy gitu, di copy paling nggak di copy, terus dikasih, ditransformasikan ke guru-guru seluruh Indonesia.
Masih banyak orang-orang yang di pelosok ke sekolah aja tuh susah.
Itu harusnya bukan jadi sesuatu yang diromantisasi, jadi kayak sesuatu yang kemudian wah perjuangan.
Lo harusnya benerin itu gitu. Gimana caranya supaya aksesnya nggak kayak gitu lagi.
Galih Sulistyaningrat, terima kasih sudah main di program Kode Digital Kompas TV.
Makasih banyak udah diajak. Halo.
Sehat ya. Gimana kesibukannya, ngapain aja lagi sekarang?
Tahun ini akan 30.
Ya, Gen Z akhir, eh, Gen Z awal.
Gen Z awal, tapi udah ngajar, terus bersosial media, konten kreator juga gitu.
Sempat ya dari ngajar tapi masih bisa bersosial media.
Kan ada misinya nih, kenapa harus ngonten.
Karena banyak nih kalau lihat konten-kontennya di sosial media, kita mau lihat nih videonya si Galih.
Di sosial medianya kontennya tuh lucu-lucu, edukatif tentang daily life sebagai tenaga pengajar di Indonesia gitu ya.
Boleh dong, kita mau lihat dulu dong videonya.
Mengcover kehidupan realita anak-anak di SD, terus.
Apa sih sebenarnya yang pengen lo angkat?
Dari konten-konten lo yang
Mengangkat tentang dunia pendidikan atau kecilnya adalah sekolah lo sendiri.
Sebenarnya guru konten tuh banyak ya.
Kayak sekarang kita ngeliat banyak banget konten-konten pembelajaran. Tapi
Guru yang jadi selebtok tuh banyak banget. Iya.
Gue tuh sebenarnya kayak masih agak-agak denial juga.
Soalnya yang aku sendiri angkat gitu ya di konten-kontenku tuh lebih pengen nunjukin pendidikan yang humanis sebenarnya.
Jadi kalau diperhatiin tuh aku nggak share banyak banget metode belajar gitu ya.
Itu aku berikan ke teman-teman yang udah mungkin lebih mahir di sana.
Yang aku fokuskan adalah gimana sebenarnya kita tuh butuh anak-anak tuh juga dilatih secara perkembangan emosional gitu.
Jadi nggak melulu tentang akademis atau kognitif gitu.
Dan yang bisa melatih itu tuh aktornya guru kan.
Karena guru yang akan memfasilitasi itu di kelas.
Jadi sebenarnya kita pengen anak-anak tuh juga berdaya gitu ya.
Secara manusia mereka bisa mengapresiasi gimana sih usaha temannya.
Walaupun kayak kemampuan belajarnya tuh pas mulai tuh beda-beda banget kan.
Ada yang udah lebih cepet gitu, ada yang mungkin masih perlu pelan-pelan ditemenin gitu.
Tapi dari situ tuh kita pengen di sekolah juga anak-anak belajar gimana sih caranya dengan keberagaman yang sebegitu heterogennya.
Mereka bisa menerima itu, merayakan itu, dan masih tetap bisa thriving gitu loh.
Yang sebenarnya kan kita mungkin ketika nanti kita dewasa, udah kerja, tiba-tiba kaget gitu.
Ketemu banyak banget kolega dengan banyak banget karakter.
Ada keresahan di diri lo atau ada sesuatu yang lo rasakan dari diri lo sendiri, pengalaman pribadi?
Yang nge-trigger diri lu untuk kayaknya urgent nih ngasih tahu pendidikan seperti ini ke anak-anak SD gitu.
Ini tuh sebenarnya bakal jadi cerita yang panjang.
It's okay, kita masih ada kue, ada minuman, kita tunggu ya. Banget ya. Betul.
Tapi keresahan itu datang tentu dari pengalaman gitu kan.
Dan ya lucunya pada saat itu pengalamannya adalah ngajar anak-anak orang kaya.
Karena waktu itu beberapa kali ngajarnya itu di international school.
Terus ngajar bimbel juga, tapi murid-muridnya emang murid-murid yang emang sekolahnya di Interschool.
Tapi by the way lo tuh memang backgroundnya adalah tenaga pendidikan. S1
Jadi memang dari awal sekolah memang lo sudah berniat jadi tenaga pendidik.
Tapi sebenarnya gini, jadi waktu itu ngambil S1 PGSD.
Mau lanjut S2 sebenarnya pengennya langsung ke level kebijakan. Oke.
Jadi karena memang di pendidikan guru SD itu orang tua kan sebenarnya udah jadi guru gitu ya.
Pengen kayak ngasih satu warna yang beda gitu. Tapi memang ada passion di pendidikan juga gitu.
Ya berlahir dari kalangan yang semuanya juga tenaga pendidik.
Jadi lo ngerasain setelah banyak ngajar di sekolah-sekolah internasional.
Ketimpangan, iya. Mungkin itu yang ngajarin juga kalau ternyata pendidikan tuh.
Banyak banget, ya kompleks banget gitu loh.
Kayak kenapa anak bisa begini, kenapa anak bisa begitu.
Tapi yang mirisnya adalah kenapa sih pendidikan kita di Indonesia yang buat anak-anak ini.
Itu nggak bisa seberkualitas pendidikan yang untuk anak-anak orang kaya ini gitu loh.
Lebih ke kayak kualitas pembelajarannya, gimana gurunya.
Jadi lo by the way kalau udah ditotalin dari awal lo ngajar sampai sekarang udah berapa lama ya tenaga pendidik?
Kalau misalnya guru formalnya ya di sekolah Formal itu sekarang baru jalan jalan 4 tahun, by the way. Guru formal.
Jadi guru informal tuh kayak guru bimbel.
Guru waktu itu ngajar di international school itu ngajar ekstrakurikuler.
Jadi bukan yang kayak main teacher gitu loh. Oke. Ya,
Dia adalah Gen Z, terus kemudian dia adalah LPDP awardee, ya.
Maksud gue, you have a more privilege untuk berada di tempat yang apa ya?
Gue kalau ngomong pantas tuh sepantasnya lo mungkin ada di sekolah-sekolah internasional mungkin.
Mungkin ya, menurut gue nih gitu.
Enggak sih, anyway, kayak justru dengan kayak gini bisa ngasih inspirasi satu.
Dua, impact. Kenapa? Karena dengan zaman yang konten juga gitu ya.
Dan yang ketiga sebenarnya lebih ke kayak karena waktu itu dapat beasiswa.
Ngerasa ada utang budi gitu kan.
Ngerasa gimana caranya bisa contribute dengan cara yang cepat gitu.
Dan ya karena tadi balik lagi pengen ke level kebijakan.
Kalau level kebijakan berarti harus tahu dong pendidikan secara keseluruhan di Indonesia.
Kalau cuma ngajarin anak-anak yang dari kelompok orang-orang yang emang udah mampu.
Terus gimana dengan kelompok yang secara ekonomi tuh menengah ke bawah gitu?
Nyinyirin orang nggak? Ngapain sih lo di SD negeri gitu?
Sering banget, sering banget.
Justru kayak kadang itu juga timbul gitu.
Ketika udah kayak pengen nyerah gitu.
Di perjalanan itu juga suka ada bisikan-bisikan gitu loh.
Ini menarik nih karena mindset orang sekarang.
Apalagi sebagai LPDP awardee banyak krisis untuk kembali ke negara sendiri berbakti.
Di saat lo ternyata memilih untuk kembali.
Terus kembalinya ya terjun ke lapangan gitu.
Nyari titik permasalahan yang justru yang lu kepahami di bidang lo gitu.
What do you think about your college yang berpikir
Karena aku punya misi yang Tapi lo tahu
Probably nggak tahu ya. Kalau
Kalau aku sih selalu mikir kontribusi itu bisa dari apa pun.
Jadi kayak kalau orang kan sekarang mempermasalahkannya LPDP nggak balik.
Kontribusinya mana dan segala macam kayak.
Kita siapa sih bisa ngejudge kontribusi orang gitu loh.
Tapi kalau dari aku pribadi secara kapasitas yang bisa aku lakukan sekarang.
Adalah menjadi guru SD negeri dulu gitu.
Jadi ini tuh sebenarnya jadi kendaraan untuk menuju satu tujuan yang lebih jauh lagi gitu.
Artinya lo juga punya tanggung jawab.
Apa yang diberikan, kepercayaan yang diberikan oleh negara.
Berupa beasiswa yang diberikan pada lo.
Terus kemudian lo benar-benar menyelesaikannya di tempat yang lo rasa butuh gitu. Betul.
Ini prosesnya gimana sih sebenarnya lo jadi guru dulu?
Apa lo dapet LPDP dulu terus kemudian lo jadi guru?
Jadi dari lulus S1 PGSD itu nggak pernah jadi guru sekolah dasar.
Terus abis itu kan jadi gurunya di tempat les-les gitu kan. Iya, betul.
Nah, pada saat itu emang tempat lesnya itu kebetulan ngomongnya bahasa Inggris.
Jadi full, terus kita belajar tentang banyak banget metode dari luar gitu.
Akhirnya kedorong lah buat ngejar si S2 ini.
Oke, setelah itu baru lo ikut tes jadi guru.
Iya, jadi pas pulang kebetulan banget ada tes CPNS.
Ikutlah tes CPNS guru ini gitu.
Kalau kata mak gue bentar, Gali PNS deh, kalau kata mak gue ada pensiunnya.
Tapi ini yang nggak banyak orang tahu karena waktu gue tes CPNS itu gue pakai ijazah S1.
Jadi itu kayak Ijazah S2 gue kayak oh bye gitu. gitu. Untuk sekarang.
Dan gak segampang itu di PNS ketika kita.
Pakai ijazah S1 terus tiba-tiba bisa mau kayak entah itu naik golongan, naik jabatan, itu nggak bisa.
Pasti orang-orang dalam sekolah kayak, saingan baru gue nih, lebih profit nih kayaknya orangnya. Ribet banget.
Gue bahkan sampai pernah dibilangin kayak gini waktu pas lagi tes CPNS, itu ngapain sih yang ijazah S2-nya luar negeri ikutan PNS?
Ya tapi nggak bisa disalahin karena golongan lo akan lebih tinggi.
Enggak dong, kan ketika masuk gue pakai ijazah S1 ya sama, semua tuh sama.
Jadi yang nggak orang tahu, ini tuh bener-bener yang gue korbanin.
Maksudnya ini demi bangsa gitu ya, karena merasa sangat berhutang budi.
Exactly. Jadi pokoknya intinya yang orang nggak tahu adalah ijazah S2 gue saat ini nggak bisa dipakai gitu aja.
Jadi ya udah di situ aja. Jadi lo tidak apply S2 lo sama sekali di profesi lo sampai saat Sama sekali,
Ya, jadi waktu itu yang kebuka hanya S1.
Dan kalau jadi guru, kalau S1 kita PGSD itu cuma bisa jadi guru SD.
Tolong dong Pak Nadiem Makarim, ini gimana sih sistem-sistem begini nih, tolong dong ya.
Jadi lo tuh menempuh pendidikan S1 di UNJ.
Beb, jadi lo tau gak sih konsekuensi jadi guru tuh gajinya nggak gede?
Tapi sekarang pertanyaan gue, gede nggak gaji guru? Gitu ya sama lu.
Sekarang gini ya, yang orang suka bilang gini,
Oh halo PNS, PNS di mana? Pemprov, wah gede.
Itu tuh gede TKD buat orang-orang yang bukan guru gitu.
Jadi segitu timpangnya gaji guru walaupun kita udah di DKI gitu.
Itu tuh masih timpang. Jadi kayak gue nih misalnya lulus sama-sama CPNS, lulus CPNS.
Sama temen yang nggak bukan guru gitu ya.
Gajinya bisa jauh banget, nggak ada setengahnya gitu.
Oke lah, gue kenapa sih lo nggak memilih tempat yang menurut gue lebih proper misalnya dengan kapasitas lo sebagai
Tapi dia PGSD sih. Tapi kan lu bisa, maksudnya lebih.
Level up lah. SMP atau SMA. Kenapa harus PGSD gitu? Iya. Kenapa harus
Kenapa dulunya PGSD? Iya, ha, ha. Ya.
Tapi nggak ada PGSMP dan PGSMA.
Jadi adanya pendidikan biologi, pendidikan sosiologi, pendidikan fisika.
Kalau PGSD kita tuh belajar semua.
One fact nih berarti guru-guru SD belajar Kayak
Semua orang tahu deh, lo aja nggak tahu. Masa sih?
Dulu pas Enggak, dulu pas PGSD yang ngajar. Nggak tahu tuh.
Wali kelas yang ngajar dulu satu orang atau banyak waktu SD?
Gue sekolahnya internasional by the way. Oke.
Jadi alasan lo tadi kenapa harus PGSD?
Karena SD itu jenjang yang paling lama satu.
Itu transisi dari anak usia dini sebelum dia nanti ke jenjang SMP, SMA.
Jadi dalam 6 tahun itu fondasinya perlu kuat.
Secara bukan cuman, balik lagi ya, bukan cara, bukan.

Mesti tangguh gitu ya untuk menghadapi berbagai persoalan nantinya di level SMP dan SMA.
Come on, ini banyak banget anak SD ya di dunia ini gitu.
Terus what you expect dari apa yang lo lakuin bakal berimpact pada orang pada satu hal yang banyak gitu, menurut lo?
Masih jadi guru di salah satu sekolah aja gitu?
Iya, pokoknya intinya gue sih selalu percaya ya kalau kita ngasih pendidikan yang berarti itu tuh akan diingat sama dia.
Dan kita kan pengennya generasi kita nih bakal menciptakan budaya baru kan.
Ya walaupun cuma segelintir orang, 30 anak, 30 anak, 30 anak.
Tapi kalau nanti terus dia yang inget ini, nyebarin ke semuanya, ya itu pasti akan jadi satu.
Lo nggak iri ya teman-teman lo kerja di startup gitu, kerja di media kayak gue?
Iya, kadang-kadang ada pikiran itu sih. Makanya tadi kan gue bilang jadi guru nih kalau buat gue pribadi, mungkin ada teman-teman yang udah jadi cita-cita gitu yang mau jadi guru sepanjang masa.
Tapi kalau gue melihat ini kendaraan sih, sesuatu yang perlu gue jalanin dulu aja.
Nah, gue pengen nanya deh, apa setelah lu jauh ke negeri paman.
Ada culture shock nggak yang lo rasain?
Banyak, dan gue selalu bilang ini, gimana dulu tuh belajar di sekolah tuh kita kan nggak pernah diajarin buat berpikir terbuka gitu ya, berpikir kritis.
Nggak boleh mempertanyakan sesuatu, dianggap nanti nggak patuh, rebel. Di Inggris tuh kebalikannya. Kayak kita dikasih tugas tuh bener-bener harus ngekritik sesuatu.
Mengkritik itu susah banget. Kenapa? Karena kita kan nggak terbiasa gitu mengkritik sesuatu, takut gitu kan.
Betul. Tapi mental bukan mental hanya mental siswanya sih menurut gue, mental gurunya juga kadang-kadang tidak dapat bisa menerima pendapat.
Ya, sebagai mantan siswa SD negeri di kampung, gue merasakan hal itu. Menurut gue.
Nggak cuma di kampung kok, di kota juga masih.
Iya, ada batas-batasan jadi siswa tuh yang nggak bisa mengeluarkan pendapat.
Bahkan bertanya aja gitu, kalau udah di luar out of context, kadang-kadang guru udah malas jawab.
Emang kayak gitu, udah nggak usah tanya, nggak usah banyak tanya gitu. Atau emang di bukunya kayak gitu, itu yang miris sih.
Tapi pernah ngerasa lelah nggak? Atau menyerah gitu? Akhirnya kayak udah bodo amat lah, persetan dengan sistem pendidikan di negara ini gitu.
Ya kan? Mending gua ngambil sertifikasi kalau kata guru mah.
Gue tiba-tiba sertifikasi aja kerjaannya.
Dulu dulu ya, emak gue udah pensiun tapi. Iya.
Makanya sekarang tuh ngebantu banget ngonten sih, itu jadi coping mechanism sebenarnya.
Jadi kayak ngebangkitin lagi semangat karena banyak teman-teman guru yang punya mungkin kayak keresahan yang sama.
Tapi nggak pernah tahu mau apa sih kayak beraliansi sama siapa gitu kan. Akhirnya nemu konten jadi kayak semangat lagi dan segala macam itu sih.
Jadi lo ngeras, tapi gue rasa juga apa yang lakuin dari konten itu tidak hanya jadi coping mechanism.
Tapi juga jadi memperluas impact yang lo berikan.
Nggak hanya di tempat itu kan, akhirnya lo memberi contoh bagi banyak guru di luar sana, memberikan secercah harapan asik.
Kita ini sebenarnya nggak dalam konotasi mencela profesi guru sebenarnya, enggak.
Tapi kita lebih realistis aja apa yang dilakukan guru-guru di negara ini gitu.
Kadang-kadang guru semuanya ya pahlawan tanpa tanda jasa gitu.
Jangan lagi sebut guru adalah pahlawan tanpa tanda.
Lagi lo tuh di beberapa artikel kali.
Yang melihat adanya ketimpangan pendidikan di Indonesia.
Boleh nggak spesifik lagi ketimpangan apa sih sebenarnya?
Kualitas pembelajaran tuh kan sebenarnya mulainya dari guru ya.
Jadi gimana guru tuh memulai pembelajaran dengan
Ayo buka buku halaman sekian gitu ya.
Atau kamu tahu nggak apa yang dimaksud dengan
Tapi justru tuh harusnya dimulai dari itu tadi.
Membangun dulu kedekatan emosional.
Membangun kepercayaan antara murid sama guru.
Ternyata jawabannya nggak sesuai sama harapannya guru.
Jadi menciptakan ruang yang aman dan nyaman untuk murid itu bisa.
Sama lo tau gak sih sebenarnya ada satu culture yang gue paling gak suka.
Kenapa harus ada nilai yang ditulis pakai pulpen merah?
Gue ngerasa itu semacam momok yang gak penting.
UI lo dapet nilai merah ya gitu.
Makanya sekarang sebenarnya sistem grading tuh juga udah mulai diubah sih.
Lebih ke kayak deskripsi yang kita terima.
Kalaupun kayak perlu ada predikat ya predikat yang huruf gitu.
Tapi masih banyak juga guru-guru yang menerapkan sistem ranking.
Membuat dikotomi, mana nih siswa yang pintar, mana yang enggak.
Dan sebagainya. Itu kan yang sebenarnya menurunkan mental.
Gue tanya deh sama lo, menurut lo sebagai seorang guru,
Dan sudah terjun dalam dunia pendidikan.
Bahkan sebagai seorang gurunya langsung.
Apa yang salah dengan sistem pendidikan kita?
Satu, masih pendidikan tuh dibilang penting.
Tapi nggak benar-benar dianggap penting sama pemerintah.
Kayak alokasi budgetnya nggak tahu deh gimana gitu ya.
Dan bahkan mungkin dalam kementerian itu sendiri banyak banget cabang-cabangnya.
Keselarasan antara pemerintah pusat, pemerintah daerah.
Sampai akhirnya kesatuan pendidikan itu juga perlu dibenerin gitu.
Desentralisasi itu yang tadinya ngasih otonomi ke daerah-daerah.
Ya, karena ini juga kadang-kadang jadi sumber masalah gitu.
Karena menurut lo beda daerah beda kebijakan apa gimana?
Jadi misalnya kebijakan pusat punya sesuatu gitu ya.
Kadang diturunin sama pemerintah daerah bisa beda lagi gitu loh.
Kadang-kadang itu kayak mereka juga harus ngikutin konflik.
Akhirnya yang dapat tekanan tuh ke bawah ke bawah ya.
Dari pengawas, kepala sekolah, guru-guru.
Tapi kalau menurut gue juga yang paling penting adalah gimana assessment.
Assessment dulu kan penilaian kita tuh pakai UN kan.
Jadi pemahaman tentang assessment itu sendiri juga perlu diubah menurutku.
Assessment dulu kan kita selalu bilangnya sesuatu untuk menilai ya.
Jadi kayak entah dia lulus atau enggak.
Begitu UN nggak ada, sekarang guru-guru kebingungan.
Kenapa? Karena murid-murid juga jadi merasa nggak termotivasi untuk belajar.
Tapi sebenarnya yang dipengenin itu kan assessment bukan untuk menilai aja.
Tapi mengevaluasi sehingga harusnya guru tuh ngajarnya sesuai gitu loh.
Sekarang tuh guru-guru nggak ada alat yang bener-bener bisa ngebantuin dia di lapangan.
Karena semuanya dianggap udah bisa.
Ayo didukung supaya belajarnya belajar mandiri.
Pelatihan. Tenaga pendidikan kita tidak dipersiapkan untuk sistem yang
Harusnya mulainya bukan dari guru aja, tapi dari pendidikan keguruan.
Harusnya dari kuliah kampus-kampus keguruan gitu loh. Oke, nih gue ada.
Sebelum dia dicetak jadi guru, ya harusnya di situ mereka benar-benar ditempa.
Sedangkan baru tahu Ki Hajar Dewantara aja begitu udah jadi guru.
Atau masih ada waktu untuk melakukan perubahan itu?
Atau kita nunggu aja tuh generasi selesai.
Masih ada harapan sih ketika semuanya itu mau mengakui.
Kalau memang ada yang salah di sistem pendidikan kita gitu. Nah, itu.
Gua kan dengan berubahnya.
Dengan berubahnya tadi ujian nasional ditiadakan.
Kan gue berpikir, oh ini berarti berorientasi pada proses ya.
Distimulasi untuk menghargai proses.
Nah, tapi lagi-lagi tenaga pendidikannya sudah.
Mampu nggak gitu ya, udah siap belum?
Tapi sejauh ini menurut lo tenaga pendidikan ini memang tidak.
Apa sudah dilatih tapi belum siap menerima itu?
Karena sebenarnya kalau kita ngomongin kan itu balik lagi ke individu kan.
Tapi kalau kita mau lihat secara umum, ya mungkin yang kedua itu sih.
Jadi sebenarnya ya yang kita bisa harapkan adalah dari si kampus keguruan.
Dari situ ya pembibitannya. Pengkaderan.
Mengkaderisasinya sudah, dari kaderisasinya udah benar.
Tapi apa yang berbeda, Gali, tenaga pendidik yang ada di Indonesia?
Dengan di luar negeri yang lo pahami?
Seleksinya sih susah banget.
Jadi dulu pernah kan pas di London mau daftar jadi pengajar, eh gini, asisten pengajar di program liburan.
Bayangin ini program liburan, bukan kayak jadi guru. Oh, oke,
Buat para refugee, pengungsi-pengungsi dari Afghanistan.
Terus untuk ikut itu aja, itu tuh bener-bener nggak, terus kayak untuk itu aja kayak mesti ikut serangkaian pelatihan yang susah banget, ribet banget. Studi abroad aja dia mulia banget ya. Terus terus terus terus. Gue jadi salah fokus.
Dapetin license itu tuh kita perlu kayak ditinjau sama polisi.

Terus kita harus ikut satu, ini menurut aku menarik banget. Waktu
Safeguarding. Safeguarding ini ngajarin kita jenis-jenis
Di Instagramku. Nah, itu sebenarnya aku ambil dari Permendikbud. Tapi Permendikbud tuh baru sekarang, baru tahun 2023 kemarin ngeluarinnya.
Sedangkan negara-negara luar tuh udah lebih aware dari itu.
Oke. Applicable kah di Indonesia?
Applicable banget, kita jadi tahu jenis-jenis kekerasan itu ternyata kalau misalnya gurunya aja melakukan itu, ya murid-muridnya udah pasti ngelakuin. Mhm mhm mhm mhm.
Nah, ini menarik karena kita ngomong masalah kekerasan, ini identik dengan bullying.
Dan bullying ini akhir-akhir ini kembali viral kan di salah satu sekolah di Indonesia.
Sekolahnya nggak negeri, Neng. Sekolahnya international school.
Ya itu membuktikan sebenarnya sekolah di mana pun, ya kan, itu balik lagi ke individu.
Tapi ini bullying itu tuh juga multifaktorial.
Tuanya lalai atau sekolahnya atau tempat tinggalnya itu banyak gitu loh, banyak.
Dan kayaknya bullying itu kan juga jadi tradisi gitu.
Udah satu turun sesuatu yang turun menurun gitu.
Siapa yang skip? Sekolahnya, keluarganya.
Soalnya kalau ngomongin pendidikan tuh itu bener-bener tiga-tiganya loh.
Itu tuh satu kesatuan. Ki Hajar Dewantara bilangnya itu benar-benar tripusat pendidikan gitu.
Kadang-kadang orang tuh melakukan itu karena kalau anak-anak ya.
They simply don't know itu, nah, itu adalah kekerasan.
Jadi perlu edukasi dulu jenis-jenis kekerasan tuh apa aja.
Gitu. Ah, noted nih, dapat gue nih benang merahnya.
That's why kalau di luar sana diajarkan safeguardnya seperti apa.
Tidak hanya ke anak didik tapi ke tenaga pendidik dulu.
Habis itu tenaga pendidik mentransformasikan ke anak didiknya.
Harapannya kan guru itu kan diguguh, ditiru.
Jadi jangan sampai kita melakukan kekerasan.
Ke murid-murid karena kita tidak tahu itu adalah jenis kekerasan gitu.
Sesimpel nyebut anak ada yang pinter, bodoh.
Duh, gue punya pengalaman yang gak enak lagi soal itu.
Tapi lo selama jadi tenaga pengajar.
Punya pengalaman dalam menangani kasus bullying atau?
Hal-hal yang kayak gini tuh udah nggak perlu terjadi di negara ini sebenarnya.
Mungkin aku bicara di SD negeri gitu ya.
Yang mana di tempatku, bahkan di Jakarta.
Mereka tuh datang banyak banget dari keluarga broken home.
Kadang juga ada orang tuanya yang kriminal.
Ada yang terus kemudian di rumah tempat tinggalnya mereka juga kayak.
Ngomongnya di rumah mamanya tuh yang kayak ngata-ngatain dia dan segala macam.
Ngata-ngatainnya tuh udah ngata-ngatain yang level parah banget gitu.
Ya udah, jadi ya itu mereka udah mendapatkan kekerasan dari di rumah ya.
Udah pasti mereka akan melakukan itu di sekolah.
Beb, kalau ngatain nama bapak tuh bullying gak sih?
Ngaku lo, pasti lo pernah kan zaman sekolah?
Bullying itu atau kekerasan itu kenapa sih?
Jadi itu yang perlu ditekanin dulu di kelas.
Jadi tuh biasanya aku selalu mulai dengan kesepakatan.
Oh, kalau ternyata diomongin sama bapak kamu ternyata sakit hati ya berarti itu kekerasan.
Berarti kita nggak boleh nih melakukan ini di kelas.
Enaknya apa ketika udah bangun kesepakatan kelas, kalau ada anak-anak yang lupa atau melanggar,
Eh, kamu inget gak kan kita udah sepakat nih, apa aja ya waktu itu kesepakatannya.
Jadi nggak merasa seperti aku yang menghukum dalam tanda kutip atau jadi orang yang paling berkuasa mau kayak ngapa-ngapain dia gitu.
Jadi kayak merasa superior atau inferior. Seakan-akan jadi judges, jadi juri.
Apa bedanya akhirnya lo sama yang lain-lain kan gitu.
Itu cara lo untuk apa ya, menyadarkan bahwa ini bullying atau enggak.
Ada cara lain lagi nggak yang selain yang biasa lo aplikasikan di dalam sehari-hari lo mengajar?
Selalu ada ruang buat kita mengapresiasi sesuatu.
Jadi misalnya kayak setelah selesai belajar itu aku akan contohin ke mereka untuk mengucapkan terima kasih sama kebaikan-kebaikan.
Aku akan mulai dulu, misalnya aku kayak makasih ya, misalnya aku sebut nih satu nama muridku.
Tadi kamu udah bantu ibu hapus papan tulis di kelas tanpa ibu suruh gitu.
Nah, coba sekarang giliran kamu dong sebutin satu kebaikan temen kamu, sebutin namanya.
Bilang terima kasih udah baik sama kamu hari ini, sebutin apa yang dia lakuin.
Jadi dari apresiasi muncul rasa sayang gitu kan, rasa sayang sama temennya juga.
Dari rasa sayang berkembang jadi rasa menghargai, empati.
Sehingga itu akan bikin mereka sungkan kalau nanti melakukan kekerasan.
Entah itu kekerasan verbal atau bahkan kekerasan fisik.
Mereka masih kelas 4 SD udah tahu kekerasan seksual tuh apa aja.
Dan udah dengan willingness-nya mereka sendiri gitu ya.
Mereka ngaku ke aku gini, "Bu, Ibu tahu nggak, waktu kelas 2 tuh kita ternyata melakukan kekerasan tau, Bu."
Kita nggak tahu kalau itu namanya kekerasan. Makasih ya Bu Gali udah ngajarin kita.
Berarti emang berdampak banget.
Ternyata apa yang diajarkan sama Gali nggak sia-sia.
Dan ya nggak semua anak sekolah akhirnya punya privilege itu sebenarnya.
Dan akhirnya mereka jadi bisa berani speak up ketika digituin sama orang tuanya.
Aku selalu bilang itu hak kamu untuk bilang kalau kamu nggak suka.
Jadi sekarang udah sering banget ada yang lapor, misalnya dapat kekerasan seksual atau apa ya.
Mereka tuh punya otoritas terhadap tubuhnya gitu.
Kayak bayangin kalau semua anak dari SD itu udah berpikiran kayak gitu.
Maksudnya kasus-kasus ya biasa lah ini.
Ini yang mungkin sering ditemui di sekolah gitu.
Tapi dengan adanya edukasi itu mereka jadi berani berani ngomong gitu loh.
Nggak terus merasa kayak ya udahlah gue pantes kali ya diginiin gitu.
Akhirnya nurunin self worth-nya mereka gitu kan.
Tapi sebenarnya yang jadi concern gue adalah.
At the end adalah pembelajaran-pembelajaran seperti ini akan menghasilkan mentalitas dan attitude yang baik.
Banyak generasi-generasi muda, apalagi generasi Z sekarang yang dicap
Sekarang banyak yang pintar tapi attitude-nya nggak punya gitu.
Jadi gini, Gen Z itu kan lahir udah digital banget ya semua.
Akhirnya mereka nggak ngerasain tuh gimana interaksi kalau nggak ada ruang digital.
Makanya mereka kenapa karakternya kayak gitu ya karena nggak terbiasa aja gitu.
Makanya balik lagi kenapa aku bilang sekolah itu harusnya tempat memanusiakan manusia dengan interaksi-interaksi yang seperti itu.
Ya manfaatkan sekolah ketika kita nggak boleh ngakses handphone atau ya mungkin ada gitu ya, tapi nggak semaksimal itu gitu ya.
Justru buat jadi tempat-tempat untuk kita mengembangkan karakter secara manusia gitu.
Tapi ya balik lagi, kalau nanti terus gurunya bukan aku atau kayak gurunya beda lagi pengajarannya, ya akan kembali lagi kayak gitu sih.
Tolong dong Pak Nadiem ditonton yang ini ya, terus di copy gitu.
Di copy paling nggak di copy terus dikasih, ditransformasikan ke guru-guru seluruh Indonesia.
Tapi gue penasaran deh waktu lo dilaporkan misalnya ke salah satu anak murid lo terjadi kekerasan atau bullying dan lain-lain.
Jadi pertama dengerin dulu kan. Beb,
Dengerin cerita versinya dia, selesai, panggil anak yang dia maksud, si entah itu korban atau pelaku gitu kan.
Dan selalu aku tuh nggak pernah ngomongnya tuh pas banyak anak.
Satu anak-anak murid gue kan kayak suka kepo gitu kan.
Karena kalau aku ngontenin sesuatu, aku pasti minta izin sama murid-muridku.

Bahkan sorry ya, gue mau kasih tahu.
Waktu Galih datang ke sini, dia bahkan nggak disclose SD-nya mana.
Gue junjung itu dan setelah gue lihat kontennya semuanya di blur.
Dan itu harus dicontoh harusnya dengan selebgram, digital content creator yang memanfaatkan anak-anak sekolah untuk kontennya.
Ya, mengkomodifikasi kalau aku bilangnya. Harus
Yang gimana caranya matematikanya nilainya tinggi.
Tapi nggak pernah mikirin yang kayak gitu-gitu.
Ada banget nih konten kreator yang
Konten kreator yang mengekspos anak muridnya yang jatuh cinta.

Banyak banget guru nanyain siapa yang paling cantik di kelas ini.
Atau guru yang waktu itu anak muridnya bawa bekal apa gitu.
Atau anak murid yang makan dari plastik.
Nasi dari plastik itu juga ditontonin mukanya.
Bayangin, sekarang kan reels aku yang si anak nggak bisa baca.
Sama murid-murid lain yang pengennya tuh justru mereka pengennya ada gitu, Bu.
Terus kayak gimana kamu tuh juga punya hak loh untuk bilang enggak.
Kalau misalnya di muka di video itu kamu kelihatan.
Atau kayak bukan, aduh kayaknya lagi nggak bagus deh mukanya dan segala macam.
Kamu di ini ada kamera yang nituin kamu.
Digital content creator yang suka expose anak muridnya.
Walaupun mereka masih mungkin belum paham.
Atau masih umurnya masih terlalu muda.
Tapi mereka punya basic yang namanya.
Hak-hak atas privasi mereka sendiri.
Kita kan di UN UN.
Di UN tuh kan ada kayak UNICEF ya.
Hak anak itu yang tanda tanganin salah satu Indonesia.
Jadi 18 tahun itu masih dianggap anak.
Apa pun yang berhubungan dengan privasinya anak.
Ketika itu harus disebarluaskan di media sosial.
Dan kalau anak 0 sampai 18 tahun, 18 tahun.
Banyak. Now I know kenapa akhirnya dia pilih PGSD.
Memang penting banget basic-basic yang kayak gini ya.
Kalau dia jadi guru SMP terlambat.
Sistem ngajar kayak gimana sih yang lo terapin sebenarnya?
Jadi mulainya dari pertanyaan.
Jadi bukan pertanyaan yang jawabannya iya atau tidak.
Jadi jawaban mereka bisa macem-macem.
Dan gak ada jawaban yang benar atau salah.
Karena itu menurut mereka gitu loh.
Terus nanti dari situ barulah berkembang ke contoh-contoh.
Jadi ngasih tahu contoh-contoh yang memang pengalaman.
Biar merasa relevan sama kontekstual.
Jadi merasa belajar ini tuh nggak sia-sia loh buat hidup saya.
Jadi lo kan melakukan sesuatu yang nggak wajar.
Karena sebenarnya miris banget sama kemampuan literasi murid-murid kita.
Jadi kemampuan anak untuk decoding.
Karena jarang diajak ngobrol sama orang tuanya di rumah. Diajak ngobrol, betul.
Tapi tidak diajarkan di rumah bagaimana mengekspresikan Ditanyain.
Ngapain sih jadi guru?
Maksudnya ngapain jadi guru gaji kecil?
Tapi karena aku bicara pengalamanku sendiri.
Dan bahkan mungkin potentially gitu.
Ngajar ya mungkin ya dengan jadi pembicara-pembicara diundang-undang ke mana-mana gitu.
Kayak itu juga bikin gurunya jadi nggak fokus dong buat ngajarin muridnya besok.
Dia mau persiapin materinya buat ngajar gimana kalau dia harus Tapi kalau secara
Kesejahteraan tidak tercukupi, bagaimana bisa mendidik?
Ya makanya itu masalahnya sebenarnya banyak kan, kompleks.
Masalah kesejahteraan, masalah pendidikan keguruan kita yang perlu dibenerin juga.
Gali, by the way kan ini kan meskipun udah lewat.
Dan kita sudah memilih dan menentukan pilihan kita kemarin 14 Februari gitu.
Lo memperhatikan nggak sih visi misi dari para calon pemimpin kita terkait dunia pendidikan?
Ketika itu nggak diangkat dan nggak dibicarakan, ya akan sama aja.
Ya, menurutku pendidikan tuh belum benar-benar jadi fokus ya.
Kesejahteraan lagi, nggak bener-bener ngomongin tadi masalah assessment.
Masalah pendidikan keguruannya gimana gitu kan.
Masalah antara kesinkronan nih, sinkronisasi antara pemerintah pusat, daerah, satuan pendidikan.
Masalah pelibatan orang tua itu gimana, itu juga nggak diobrolin.
Jadi nggak substansial sampai ke akarnya ya? banyak banget, nggak substansial Sampai ke akarnya.
Masalah pendidikan buat teman-teman kita yang disabilitas gitu loh.
Kalau sekarang itu kan namanya, aduh aku lupa lagi nama pendidikannya.
Itu juga nggak dibahas yang secara mendalam gitu.
Gimana orang-orang yang sekolahnya dibikin nih sekolah inklusi, tapi nggak dikasih guru pendamping khusus.
Guru-guru yang gak dapet basic tentang inklusi.
Tentang murid-murid yang punya disabilitas kan juga kebingungan ngajarinnya gimana gitu.
Sebelum pemerintahan baru, meskipun nggak baru-baru banget ya.
Sebelum mereka menjalankan pemerintahan yang baru.
Apa sih harapan lu dengan sosok pemimpin baru yang akan mungkin punya prioritas-prioritas baru?
Kasih ruang buat guru tuh mengeluarkan pendapatnya sih.
Kasih ruang buat guru tuh berpendapat, berbicara gitu ya.
Karena ya selama ini cuma kayak apa ya, sugar coating aja gitu.
Nggak beneran di address, nggak beneran dibenerin gitu masalahnya. Formalitas ya.
Dan ya balik lagi, kalau menurutku kesejahteraan udah pasti.
Tapi sebelum ngomongin sejahtera, kita lihat lihat dulu juga pendidikan keguruannya udah benar atau belum.
Seleksi keguruannya juga udah oke atau belum.
Yang perlu diberesin dari sana. Jadi lo ngerasa banyak banget. Nggak usah muluk-muluk deh.
Yang kecil-kecil aja dulu, yang basicnya dulu, fondasinya dulu gitu ya.
Sampai sejauh ini sudah ada kemajuan?
Gimana ya? Kalau dari segi teknologi itu udah banyak.
Karena kan sekarang pelatihan tuh dibikin pakai platform.
Malah makin banyak orang yang kontra dengan kebijakan-kebijakan yang sekarang gitu.
Iya, pokoknya aku rasa pertama kalau mau ngomongin pendidikan dan kita spesifik guru gitu ya.
Itu harus dibenerin pendidikan keguruan.
Kedua udah pasti juga kesejahteraan gitu ya.
Masalah permasalahan tentang guru honorer ini juga jadi sesuatu gitu.
Aku bicara kayak gini karena aku guru PNS gitu.
Sebenarnya aku nggak enak banget sama temen-temen yang honorer.
Karena honorer itu gajinya lebih lebih lebih lagi, lebih memprihatinkan lagi.
Harusnya tuh ya di tahun sekarang kalau kita ngikutin SDG, Sustainable Development Goals,
Tapi ngomonginnya tuh kualitas pembelajaran.
Masalahnya Indonesia tuh luas banget secara kondisi geografis.
Masih banyak orang-orang yang di pelosok ke sekolah aja tuh susah.
Itu harusnya bukan jadi sesuatu yang diromantisasi.
Jadi kayak sesuatu yang kemudian wah perjuangan.
Lo harusnya benerin itu gitu. Gimana caranya supaya aksesnya nggak kayak gitu lagi.
Biar guru-gurunya juga ke sekolah tuh selama ini yang di highlight absen kan.
Ya bisa absen kenapa? Karena akses jalannya nggak ada gitu loh.
Tempat tinggal yang lebih dekat mungkin juga nggak disediain.
Itu sih. Jadi udah saatnya kita bukan lagi ngelihat masalah-masalah ini justru jadi sesuatu yang
Kisah inspiratif. Udah nggak kayak gitu, justru gimana ngebenerin itu semua gitu loh.
Oke, ini balik lagi dan aku udah sering ngomong.
Kalau mungkin aku bukan jadi contoh role model guru yang baik, kenapa?
Karena aku nggak menjadikan guru tuh sebagai profesi yang nantinya sampai akhir hayat gitu.
Tapi justru aku punya satu mimpi gimana apa yang udah aku punya sebagai pengalaman yang menurutku sangat kaya ini.
Itu untuk bisa berdampak lebih besar lagi di skalanya itu skala nasional.
Entah itu jadi pemangku kebijakan gitu ya.
Entah mungkin bisa bikin sesuatu yang lebih bisa ngebantuin murid dari semua daerah dan juga guru-gurunya.
Kalau setelah podcast ini ada surat datang ke rumah lo dari Kementerian Pendidikan Kebudayaan.
Untuk meminta seorang Galih bergabung di kementerian, tidak lagi jadi tenaga pengajar.
Aku merasa mungkin untuk orang-orang 4 tahun itu waktu yang sebentar gitu ya.
Tapi kalau aku selalu percaya begitu kesempatan datang, itu kesempatan yang gak akan mungkin datang dua kali.
Jadi ya justru kalau emang waktunya adalah saat itu, aku percaya itu adalah waktu yang tepat gitu.
Walaupun mungkin masih minim pengalamannya.
Dan menurut gue di mana pun tempatnya berada pasti lo punya kontribusi yang lain juga gitu.
Dan bisa pasti punya jalan juga untuk berkontribusi gitu ya.
Ada pesan buat lo, buat seluruh anak muda di generasi lo, generasi kita.
Pendidikan itu tidak mengubah dunia.
Tapi pendidikan itu mengubah manusia.
Tapi kata-kata yang tadi di awal dia cukup menurut gue. Keren.
Pendidikan itu tidak mengubah Dunia. Dunia.
Dan ngomongin pendidikan, pendidikan tuh bukan cuman kerjaannya guru.
Kepala sekolah atau lembaga pendidikan.
Tapi juga kerjaannya kita semua, keluarga dan masyarakat.
Jadi kita semua punya andil buat pendidikan.
Gue kayaknya kurang berkontribusi pada pendidikan di negara ini gitu.
Padahal gue adalah anak dari seorang guru.
Itu sebenarnya udah berkontribusi.
Bangga sama keunikan diri gitu ya.
Nggak merasa rendah diri atau minder.
Itu kan udah ngajarin anak-anak bisa percaya diri sama kemampuannya mereka.
Makasih banyak Galih udah main ke
Gue yakin juga menurut gue orang-orang kayak lo bakal dapat tempat yang cocok.
Dan gua rasa orang-orang kayak lo gak boleh disia-siain.
Jadi harus dimanfaatkan gitu.
Udah main ke Kode Kompas TV. Thank you banget, Kak Ar.
Jangan lupa sahabat Kompas TV buat menyaksikan konten kode lainnya di YouTube Kompas TV.